Kalian lupa, aku sudah berkali-kali menyerang istana. Lepaskan mereka. Aku menantangmu tanding.
Satu lawan satu, hingga salah satu di antara kita ada yang tewas. Baik, tapi katakan dulu siapa namamu. Akan kukatakan nanti.
Setelah waktunya tiba. Aku tunggu kau. Aku terima tantanganmu. 3 hari lagi di lembah Gunung Sawal. Ke mana anak itu perginya? Mau ke mana kamu?

Kenapa Nikanti ingin membunuhmu? Bukankah ia sangat menyayangimu? Kalian jangan tertipu. Nikanti terlihat baik, tapi sebenarnya dia

Mana ada maling yang mau ngaku. Buktinya, banyak di desa ini yang tewas karena ilmu hitammu itu.
Masih saja kalian banyak alasan. Itu fitnah, itu fitnah. Kami cuma warga biasa yang nggak punya.
Apa-apa. Sudahlah, kita habis saja mereka agar cepat selesai. Ibu, ayah. Ayah, ibu bangun. Ayah bangun, ibu. Ayah, ibu bangun. Ibu. Kalian sudah membunuh orang tuaku. Tunggu pembalasanku. Hei bocah kecil, kami tidak mau ada keturunan dukun ilmu.
Ilmu hitam di desa ini.
Cepat pergi dari desa ini.
Aku akan mempelajarinya.
Ayah, ibu, akan aku balaskan dendam kalian.
Yang terjadi sebenarnya. Dengan ilmu hitam yang dipelajari dari kitab peninggalan orang tuanya, Nikanti membalaskan dendam.
Aku sudah menduga ada yang tidak beres dengan Nikanti.
Sekarang di mana penduduk kampung ini?
Apa mereka mengungsi?
Mereka ditawan di dalam rumah mereka sendiri.
Mereka membuat lubang-lubang di dalam tanah untuk menyembunyikan diri.
Kondisi mereka sangat menyedihkan.
Sudah tidak terhitung lagi korban meninggal akibat tidak sanggup bertahan.
Kita harus menyelamatkan mereka.
Tunjukkan padaku di mana tempatnya.
Tenang, Intan, aku akan melindungimu.
Ayo Intan, tunjukkan tempatnya.
Kau ingin membuat masalah denganku, anak kecil?
Bagus, aku tidak perlu mencarimu.
Kau sudah datang dengan sendirinya.
Tidak usah jumawa.
Kau hadapi dulu saja aku.

Hah!

Luka dalammu sudah sedikit membaik.
Hampir saja aku mengerahkan seluruh kekuatanku untuk membantu.
Mengapa kau ingin menolongku?
Yang jelas kita punya musuh yang sama.
Takdir yang menentukan kita bertemu.
Dan kau bisa membantuku untuk melenyapkan bocah itu.
Anggap saja itu suatu balasanmu kepadaku atas pertolonganku.
Tapi aku punya satu permintaan.
Aku ingin kau serahkan seluruh penduduk kampung Hideng.
Karena aku masih memiliki urusan yang belum selesai dengan mereka semua.
Hahaha.
Itu soal.
Mudah.
Yang jelas kita ini sama-sama menguntungkan.